Yuk, muka lu lusuh amat hari ini.
Sebenarnya gue capek latihan.
Kok lo benci banget sama Iqbal? Emangnya kenapa?
Tapi pelajaran yang lain, IPS, IPA, sejarah, bahasa Indonesia, agama.
Cakep nilainya, Bang. Gak apa-apa yang ini jelek.
Don, kalau dia belajar kagak main bola, nggak mungkin dapet jigo.
Bah, emangnya susah MTK-nya?
Lu gak belajar ya?
Ya udah sekarang lo belajar masuk ke dalam.
Tapi jangan lupa sholat isya dulu ya.
Terus lo belajar lagi ya.
Dia juga punya perasaan, Bang.
Gak apa-apa, Bang, boleh jadi dia emang kagak bisa.
Kagak jago di matematika, tapi pelajaran lain, Bang.
Lagian kenapa sih, Bang?
Belain terus, lu belain terus.
Siapa yang belain dia?
Pokoknya gue nggak mau si Iqbal jadi pemain bola kayak bapaknya.
Bah, emang kenapa sih? Kalau emang si Iqbal jagonya main bola, emang kenapa?
Bapaknya main bola.
Bola dibelain, bininya mau beranak ditinggal.
Itu yang gue gak suka.
Jangan kenceng-kenceng. Kalau didengar bagaimana sih, Bang?
Ya Allah, Bang, boleh jadi dia anak bapaknya.
Belum tentu, Bang, sifatnya sama sama bapaknya.
Eh, lu kan tahu ada pepatah.
Buah itu nggak jauh jatuh dari pohonnya.
Aku ingin menjadi pemain bola yang hebat.
Nggak salah, suruh belajar dia main bola.
Alamak, domba cup ada lagi, Bal.
Pak, kita teh ikut lagi nggak?
Ya harus dong kita ikut.
Iya, tapi harus lebih bagus daripada tahun kemarin, Pak.
Betul itu, Bah. Kita harus menunjukkan kepada musuh.
Kalau kita bisa menang ya. Semangat.
Kita menang.
Ngomong-ngomong, kayaknya enak itu domba dimakan di sate.
Alamak, lapar aku.
Paling nanti tim lu bakalan gue bantai.
Lu dengerin gue baik-baik.
Tahun kemarin tim gua ini juara 2.
Tapi tahun sekarang tim gue bakal juara satu.
Gak usah sombong deh di sini.
Kita buktiin di lapangan.
Tim gue udah siap.
Udah pada siap?
Gua tunggu ya di lapangan ya.
Kalau kalah, jangan nangis.
Macam mana ini, Bal?
Kita bikin keok tuh si Rio.
Tapi Bah, tim kita teh udah kurang dari 2 orang.
Ya kita cari lagi.
Mau cari di mana, Bang?
Di sekolah aja tadi nggak ada yang mau.
Kau tenang saja.
Kau pasti dapat pemain yang lincah.
Foto milik Angsa.
Nona bisa dansa.
Aduh, terima kasih ya.
Eh, mau apa kalian halangi jalan aku?
Kita mau ajak lo main bola.
Nah, betul itu.
Kemarin aku lihat kau dikejar Satpol PP.
Dan larimu kencang kali.
Meliuk-liuk macam cacing.
Nah, kau ini ada bakat tersembunyi.
Jadi pemain bola.
Makanya kita mau ajak lo gabung ke klub kita.
Lo pasti jadi pemain yang hebat.
Masih mending aku ngamen daripada main bola.
Capek.
Ngamen kan dapat uang.
Main bola dapet apa?
Main bola kan bisa dapat prestasi.
Iya, kau makan saja itu prestasi.
Aku masih suka makan nasi.
Mendingan main bola daripada ngamen.
Ngamen kan dikejar-kejar terus sama Satpol PP.
Itu mah sudah biasa.
Ya sudahlah, aku tidak mau.
Begini saja.
Kalau kau mau masuk tim kami, kau ngamen sajalah di angkotku.
Tenang saja kau.
Tidak ada itu dikejar Satpol PP.
Bisa kurusin itu. Betul dah.
Bagaimana? Kau mau tidak?
Gimana? Mau nggak?
Ya sudah, aku setuju.
Gitu atuh.
Nah, sekarang kan lu udah mau ikut.
Kita tinggal nyari kiper deh.
Waalaikumsalam.
Gabung klub kita nggak?
Agi, kamu ke mana? Jagain tuh toko.
Kamu mau kan gabung sama tim bola kita?
Ya, betul itu jadi kiper ya kan?
Tapi aku baru disunat.
Yuk, muka lu lusuh amat hari.

Lah, sepeda gue mana?
Jangan-jangan mereka nih yang ngambil sepeda gue.
Eh, sepeda gue mana?
Kita aja dari tadi nggak ngeliat sepeda.
Udah, lu gak usah pura-pura gak tahu.
Lu kan yang sembunyiin sepeda gue.
Eh, jangan songong.
Udah teman-teman.
Kita ngalah aja.
Sejak saat itu, gue benci banget yang namanya anak kampung.
Buruan, buruan latihan.
Tinggalin tas di situ langsung ke sini.
Pakai lama lagi.
Oke, yuk duluan.
Nah, itu dia.
Lakukan dengan baik.
Capek nih.